Teror terus terjadi di wilayah Eropa, Turki, Belgia, dan Perancis.
Menjadi target utama serangan-serangan tersebut.
Berikut rangkaian aksi teror yang telah menewaskan puluhan orang.
Januari 2016 terjadi aksi bom bunuh diri di Istanbul, Turki.
Aksi dilakukan sebuah kelompok yang berafiliasi dengan ISIS.
Orang tewas dan 15 lainnya terluka.
Pada 17 Februari, terjadi serangan bom bus di ibu kota Ankara.
Yang menargetkan pihak militer.
Setidaknya 28 orang tewas dan 61 lainnya terluka.
Maret 2016 sedikitnya 31 orang tewas dan 150 lainnya terluka.
Dalam tiga ledakan bom di Bandara Brussels dan kereta bawah tanah.
Pemerintah Belgia menyebut kelompok yang berafiliasi dengan ISIS.
Sebagai pelaku serangan.
Setelah peristiwa itu, Turki kembali lagi menjadi target serangan.
Pada 28 Juni 2016, terjadi tiga serangan bom bunuh diri.
Di Bandara Internasional Ataturk 30.

Pemerintah Turki menyatakan para pelaku merupakan pendukung ISIS.
Kami ulangi, teror di Prancis dipicu oleh serangan sebuah truk putih.
Yang melaju kencang saat perayaan Hari Revolusi di kota Nice, Prancis.
Peristiwa ini terjadi saat malam perayaan Bastille.
Di salah satu pusat perayaan di Promenade des Anglais.
Sebuah truk melaju dengan kecepatan tinggi.
Mengarah ke kerumunan pengunjung yang sedang menyaksikan pesta kembang api.
Menurut beberapa saksi mata, selain menabrak kerumunan orang,
Sempat terdengar suara letusan senjata.
Setelah truk berhenti, polisi menemukan bahan peledak dan amunisi.
Di dalam truk tersebut.
Hingga saat ini dilaporkan 84 orang tewas dan 18 orang dalam keadaan kritis.
Belum diketahui pelaku serangan tersebut.
Tapi Presiden Prancis menuding peristiwa ini.